Nah, untuk membahas lebih dalam terkait apa saja yang perlu kita waspadai saat diet,
Agar tidak berujung pada masalah pencernaan hingga mengalami malnutrisi.
Kita akan berbincang dengan pakarnya melalui sambungan Zoom.
Kami telah terhubung dengan dokter spesialis penyakit dalam RSUD Dr. Sutomo, Dr. Ami Fidiani.
Selamat pagi, dokter.
Dokter, kalau kita bicara mengenai diet ini kadang-kadang orang cenderung untuk menghilangkan salah satu variable makanan.
Misalkan kayak makanan yang tinggi karbohidrat, kemudian lemak seperti itu.
Lalu dengan dia tidak seimbang ini tadi dokter mengatakan bisa juga mengancam adanya mikrobiologi di tubuh dan pencernaan.
Seperti apa itu, dok?
Ya, terima kasih ya Mas Yuda.
Jadi gini ya, jadi sebetulnya idealnya kan komposisi makanan itu ada karbohidrat, ada protein, ada lemak ya.
Nah, jika kita diet ya, kita pasti akan mengurangi jumlah dari komposisi ini ya.
Nah, tergantung sekarang berbagai macam jenis diet.
Nah, kita ketahui bahwa tubuh kita terutama di saluran cerna itu terdapat mikrobiota.
Yaitu mikroorganisme yang menguntungkan yang terdapat di saluran cerna.
Ya, bisa itu bakteri, bisa itu jamur, ataupun arkai.
Ya. Nah, jika keseimbangan ini terganggu, ya banyak faktor yang mempengaruhi keseimbangan ini.
Bisa faktor usia, yang faktor genetik.
Dan juga salah satunya adalah dari pola makan yang tidak seimbang itu bisa memengaruhi mikrobiota pada usus itu.
Sehingga jika kita mengikuti diet, ya entah diet apa pun ya tetap harus kita perhatikan komposisinya.
Karbohidratnya tetap ada, proteinnya tetap ada, lemaknya tetap ada.
Dan jangan lupa harus ada serat ya.
Terutama serat ini Mas ya, serat ini.
Jadi serat ini, beberapa serat ya, itu baik memang untuk.
Serat ini baik untuk pencernaan.
Dan beberapa makanan itu ada yang mengandung prebiotik.
Prebiotik itu apa?
Prebiotik itu makanannya probiotik ya, supaya bakteri-bakteri.
Atau mikroorganisme di saluran cerna itu bisa berkembang.
Sebetulnya gampang saja, apa namanya, makanan apa sih yang mengandung prebiotik.
Yang menjadi makanan daripada probiotik atau mikrobiota saluran cerna.
Contohnya saja mungkin bawang putih, terus asparagus, terus daun bawang.
Itu adalah prebiotik ya.
Jadi kalau kita diet ya kita jangan hanya ngurangi.
Misalnya kita memangkas, oh tidak apa, tidak makan apa namanya, ya tidak apa-apa.
Kita mungkin tidak makan nasi karena kita makan sumber karbohidrat.
Tidak selalu dari tadi.
Tapi tetap harus seimbang ya, tetap harus ada komposisi itu.
Dan jangan lupakan harus ada vegetable, harus ada serat.
Baik dok, kalau kita bicara mengenai pencernaan.
Salah satu keluhan yang dirasakan oleh para pelaku diet adalah penyakit maag ya dok ya.
Karena penyakit maag ini pasti berhubungan dengan mengurangi pola makanan.
Kemudian juga menghilangkan asupan gizi tertentu ataupun variable makanan tertentu.
Apakah ada penyakit ataupun keluhan lain akibat kesalahan metode diet, dok?
Ya, jadi banyak ya, Mas.
Jadi pertama, kenapa sih kok bisa terganggu saluran pencernaan kita?
Kalau kita diet ya mungkin kita terbiasa banyak makan nasi.
Tiba-tiba kita memangkas, kita banyak makan lemak, kita banyak makan protein.
ini juga adaptasi tubuh kita itu ya adaptasi jadikan mungkin terjadi stres

Keluhan-keluhan apa saja yang membuat apa kalau kita apa namanya.
Kalau kita berdiet yang mungkin tidak sesuai ya, bisa juga di sini terjadi gangguan lambung ya.
Gangguan lambung mungkin karena terjadi perubahan pola makan atau makan yang sedikit ya.
Mungkin kalau orang awam sebutnya sakit maag, ya bisa mual, muntah. Ya.
Terus juga mungkin kembung ya, mungkin karena kita terlalu banyak makan protein atau lemak.
Terus bisa juga terjadi keluhan GERD namanya ya.

Biasanya kalau orang yang makan lemak terlalu tinggi bisa develop seperti itu.
Tapi itu memang setiap orang tidak sama, artinya memang tidak apa-apa.
Tapi itu bisa terjadi keluhan seperti itu ya karena perubahan dari pola diet itu.
Yaitu yang ke lambung. Apakah ke lambung saja? Bisa bermacam-macam.
Ya mungkin kita biasa dulunya makan karbo yang banyak.
Ya, tiba-tiba kita digantikan oleh protein atau lemak yang lebih banyak.

Protein dan lemak itu memang lebih lama.
Sehingga mungkin kita lebih kenyang.
Kami butuh waktu ya, sehingga mungkin.
Kita nanti buang air besarnya tidak lancar.
Jadi keluhan pasien bisa juga dia terjadi.
Konstipasi ya istilah dalam.
Medis ya dia.
Buang air besarnya berkurang.
Dan mungkin juga lebih susah.
Terus keluhan lain apa? Mungkin
Kita makan terlalu.
Akhirnya empedu dikeluarkan lebih banyak ya.
Untuk mencerna lemak itu.
Asam empedu ini dia bersifat
Laksan, sehingga bisa mungkin juga terjadi.
Atau mungkin juga dia.
Kurang seratnya sehingga dia juga.
Terjadi sulit buang air besar.
Yang lebih parah lagi.
Kalau kita apa mungkin sudah.
Terjadi gangguan mual, muntah, diare.
Terus juga kita kurang minum.
Bisa juga terjadi dehidrasi.
Dan gangguan elektrolit kalau kita.
Yang ekstrim. Bahkan kalau yang di
Berat lagi yang bisa terjadi malnutrisi.
Kalau kita bicara mengenai malnutrisi.
Dok, bagaimana dengan kasus ini?
Apakah memang hanya karena diet yang sangat ekstrim?
Ataukah ada faktor lain, dok?
Ya, memang kita tidak bisa mengatakan hanya karena
Dari diet ya, tapi salah satunya dari diet ya.
Mungkin kita tidak memperhatikan.
Oh, saya sudah, saya tidak anu.
Mengurangi tujuan saya.
Mengurangi berat badan, saya tidak makan nasi.
Terus ya makan yang lemak-lemak.
Ya sebetulnya boleh saja.
Tapi kalau bisa carilah lemak yang bagus, good fat carilah.
Terus tariklah, oh saya tidak makan nasi, tidak apa-apa, gantilah itu.
Tetap kita cari sumber karbohidrat yang lain.
Ya, karbohidrat kompleks bisa, atau kita makan sayur pun itu ada karbohidratnya. Ya.
Jadi apa namanya tetap memperhatikan komposisi-komposisi itu.
Jadi kalau terlalu apa, kalau kita tidak memperhatikan, misalnya kita tetap harus makan serat.
Kalau enggak ya mungkin kita kekurangan salah satu nutrisi.
Mungkin terjadi kekurangan salah satu defisiensi vitamin ya.
Beberapa pasien mungkin ada akhirnya terjadi neuropati.
Gangguan saraf karena kekurangan vitamin B12.
Beberapa pasien mungkin terjadi, ada beberapa pengalaman saya waktu.
Dia terjadi gangguan elektrolit, ya mungkin dia mengurangi sekali.
Terus dia tidak mengimbangi karena radio itu pasti ada, mungkin dia ada yang dilanggar ya.
Tetap kita harus asupan elektrolitnya ya.
Elektrolit itu gampang ya, kalau bisa juga mungkin dari air kaldu.
Mungkin dia tidak mengikuti kaidah itu.

Beberapa pasien dia sampai terjadi gangguan elektrolit yang mungkin hipokalemi ataupun hiponatremi sehingga pasiennya lemas.
Dokter, kalau tadi dokter katakan menghilangkan salah satu kandungan makanan yang dibutuhkan oleh tubuh itu.
Bisa berakibat banyak hal seperti malnutrition, kemudian juga kekurangan elektrolit.
Kemudian juga adanya gangguan neuropati.
Apakah memang ketika ada kehilangan beberapa asupan gizi tersebut,
Dietnya harus dirubah, dok?
Ataukah orang tersebut akan kembali harus makan normal?
Prinsipnya kalau kita diet, Mas, carilah yang memang kita nyaman, ya.
Tujuan pertama, tujuan kita diet itu apa ya?
Tidak sekedar hanya ingin cantik dan ingin kurus ya.
Tapi juga kita harus sehat.
Dan juga kita harus nyaman sesuai, kita cocok dengan diet itu.
Kita bisa mengikuti dan itu untuk seterusnya.
Jangan nanti seminggu selesai nanti kembali lagi.
Jadi cari ya yang kita bisa mengikuti itu seterusnya.
Dan pasti kalau kita, saya mau bilang.
Bermacam diet ya, itu pasti mungkin kalau ada yang gagal.
Atau ada yang mungkin terjadi malnutrisi.
Itu berarti ada salah satu yang dilanggar.
Apakah dengan diet selain mengurangi pola makan,
Kemudian juga adanya nutrisi tambahan.
Ataupun mungkin obat-obat penambah untuk meningkatkan metabolisme tubuh.
Dan juga untuk mengurangi nafsu makan.
Itu masih dianjurkan, dok?
Meskipun misalkan mereka berkunjung ke nutrisi.
Ya, jadi untuk diet yang baik ya Mas, kita tidak hanya
Dari yang penting itu adalah.

Hidup itu tidak hanya dari makanan saja.
Ya oke, makanan ya.
Terus apalagi yang penting tidur yang cukup, itu juga penting ya, tidur yang cukup.
Kurang tidur kan pasti lapar kan, Mas ya.
Tidur yang cukup, terus ada aktivitas fisik ya.
Harus ada olahraganya.
Ya, jadi websitenya mengikuti itu.
Ya, ada juga.
Jangan terlalu sering stres ya, stres lama-lama harus happy.
Ya, itu juga akan membuat apa?
Kalau kita stres atau apa kan kadang mungkin ada yang banyak makan seperti itu.
Kalau dokter tadi menekankan adalah diet sehat itu diet yang sesuai dengan tubuh ya.
Apalagi diet itu menjadi sebuah lifestyle, tidak hanya sekedar dalam waktu singkat.
Lalu seperti apa nih dok variabel utama ketika seseorang ingin diet?
Apa yang harus dilakukan pertama kali, dok?
Ya, kita harus mengetahui.
Apa namanya kondisi tubuh kita ya. Apakah mungkin pertama ini harus apa tujuan kita diet untuk apa ya.

Ya. Terus kalau bisa.
terus kalau misal
Apa namanya, yang intinya ya.
Pola makan itu bukan berarti ya.
Mas ya, misalnya, oh itu lemak itu jahat.
Kita tidak boleh makan lemak, tetap kita butuhkan ya.
Walaupun dalam jumlah yang ada jumlahnya ya.
Jadi yang penting adalah kita harus tahu kondisi tubuh kita ya.
Dan kita harus tahu kondisi kesehatan tubuh kita dan.
Apakah tubuh kita menerima dengan kondisi diet seperti itu.
Ya.
Kalau bisa memang apa jangan anu apa harus kalau bisa mungkin harus berkonsultasi dengan dokter juga.
Lihat apa, kalau memang ada penyakit ya.
Harus diet apa yang sesuai dengan kondisinya.
Mungkin ada penyakit penyerta, dia ada hipertensi.
Harus kita sesuaikan juga dietnya.
Terus juga mungkin ada penyakit jantung ya.
Kan kita harus sesuaikan juga.
Dok, ini terakhir dokter.
Ada saran untuk orang-orang yang mungkin memang.
Tidak hanya sekedar untuk menjaga penampilan.
Tapi juga untuk kesehatan.
Apa yang harus dilakukan pertama kali?
Apakah bisa dilakukan dengan diet?
Mengikuti dari internet.
Kemudian juga mendengar hal hal yang lagi tren.
Ataukah memang harus datang ke ahlinya, dok?
Baik, yang pertama ya, sekarang kan zamannya internet, zamannya apa namanya, media sosial ya.
Pasti orang akan membaca dari sana. Tidak apa-apa. Kalau kita lihat dari satu media sosial, entah itu dari internet, entah itu dari Instagram, Facebook, ataupun TikTok ya. Nah, itu.
zamannya media sosial ya
pasti orang akan membaca dari sana ya

facebook ataupun tiktok ya

ya yang mengomongi siapa
terus kita jangan langsung itu
Kita apa namanya mungkin mencari sumber-sumber yang lain.
Ya itu tergantung juga apa.
Mungkin kita bisa kalau.
Kita bisa membaca dari buku.
Kalau kita juga mungkin tidak apa.
Tanyalah itu pada ahlinya.
Kalau kita ingin
Sekarang banyak, Mas, metode diet itu seperti apa.
Kita pelajari dulu ya.
Kita pelajari dulu bagaimana ya.
Terus kalau kita ragu, tanyakanlah itu pada
Seperti itu saja.
Baik, Dokter Ami.
Terima kasih untuk waktunya berbincang bersama kami.
Selamat pagi, dokter.
Ya, selamat pagi.